Dengerin baik-baik.
Pergi ke warungnya Sulika sama aja dengan.
Melanggar peraturan pesantren ini tentang larangan lima.
Gue tau banget. Apa?
Bibir lu berdua memble.
Buk, Buk, udah kasih tahu dah 5M apaan?
Biar pada fihim semuanya nih.
Mak mau ke mana, Mak?
Aduh, lu berdua kepo banget sih pade.
Nah, jadi begini, Mak.
Kan Kakak Apoi itu kan tidak ada di rumah.
Nah, ini keputusan katorang dua.
Untuk jaga mama, biar mama tidak sakit-sakit.
Gue bukan anak kecil yang perlu lo jagain.
Lagian ogah banget gue dijagain sama.
Lo yang berdua kagak beriman.
Aku aja berteman sama lu berdua jadi belangsak.
Untung bisa gua antar ke pesantren jadi santri sekarang.
Mak, kita sih sebenarnya juga pengen jadi santri, Mak.
Makanya kita berdua pengen tukar pikiran lu sama Bang Ape, Mak.
Kalau Mama tidak keberatan.
Ajak katorang dua untuk ke pesantren.
Udah berat dibawa magicom.
Apalagi buat lu berdua.
Jadi magicomnya mau mak bawa pesantren Bang Apoy?
Jadi keceplosan itu gua ah.
Dibeli gaji dia pertama kerja di bengkel.
Makanya nasinya dimakannya juga enak ditelen.
Daripada makan jatah lulu pade kagak enak ditelan.
Jadi kita ikut pesantrennya Bang Apoy, Pleng.
Lu kalau memang mau setia sama apa, lu tunggu rumah sini, ya. Mama.
Aduh, mama, nasib, nasib, jaga rumah lagi.
Dari tadi malam, Faang dan Ovi itu tidak pulang ke pesantren.
Jadi mereka tidur di mana ya?
Pasti di warung Sulika.
Ya karena kemarin Umi yang nyuruh mereka untuk ngikutin sampai keluar gerbang.
Katanya sih arahnya ke warung Sulika.
Kalau begitu.
Biar saya saja yang periksa ke warungnya Mbak Sulika.
Kalian kenapa tidur di sini?
Bukannya pulang ke pesantren.
Saya kan udah diusir dari pesantren.
Siapa yang ngusir kamu?
Saya tidak usir kamu.
Fatin, kata-katanya tuh nusuk banget.
Saya tahu kok maksud dia ngusir saya.
Kamu itu prasangka buruk.
Fatin itu tidak usir kamu.
Fatin itu berikan pilihan sama kamu.
Kamu benar-benar mau hijrah jadi santri atau tetap mau jadi anak punk?
Janda cantik dan semuk itu.
Hei, itu hukumnya dosa, dosa.
Ini baju saya ya?
Saya baru beli.
Eh, beli di mana? Beli di mana?
Baru beli.
Bagus, lihat tuh.
Jangan ngaku-ngaku, asal bicara baik.
Pasti di tempat pembuangan sampah kan?
Hei, kepo ya.
Ntar beli juga.
Jenggo ada saingan dong.
Coba itu laporan buku harian nyari.
Pulpen mana pulpen?
Ini ente udah jelas catet nih.
Ngeloyor aja mau ke mana?
Dia, perhatiin gue baik-baik.
Kalau gue jalan dari sini ke sono, namanya keluar cuy.
Kalau dari sono ke sini ke dalam cuy.
Kata siapa? Kata siapa yang mau terbang?
Keluarnya keluar ke mana?
Satu hal yang gak penting yang gue harus jawab sama dia, cuy.
Mana? Antum kalau ditanya Kagak ada sopan-sopan. Tuh, biasa aja.
Eh, denger ya.
Emang lu kira kita setan apa?
Dengerin baik-baik.
Pergi ke warungnya Sulika sama aja dengan melanggar peraturan pesantren ini tentang larangan 5.
Membleh, membleh, membleh, membleh, bibir lu berdua membleh.
Ayo, ayo, ayo. Berubah, berubah ente. Berani, berani.
Nyolot bener sih.
Buk, udah kasih tahu dah 5M apaan?
Biar pada fihim semuanya nih.
Yang pertama, santri dilarang.
Mencuri. Iya, cakep.
Yang kedua, santri dilarang mabok-mabokan. Iya, ada.
Yang ketiga, santri dilarang melakukan syirik.
Yang keempat, santri dilarang main judi.
Yang kelima, santri dilarang mengganggu wanita yang bukan harimnya.
Ini murid ana satir ya.
Udah jelas kan?
Jadi kagak boleh tuh melakukan maksiat dalam bentuk apa pun.
Lu pikir gue orang kesulitan mau maksiat?
Sembarangan mulut lu ya.
Sembarangan lo.
Siapa yang bisa garansi?
Siapa yang bisa jamin?
Bagaimana soal godaan syaitan yang terkutuk?
Bisa aja antum-antum ngeliat wajah cantiknya Sulika.
Yang halinya minta ampun itu ya. Bener.
Yang bening banget itu kayak sayur bayam.
Kegoda terus ya.
Ada kita mah oke, kita ikhlas ke sana.
Tapi kalau lu berdua yang sana, lu yang punya pikiran ngeres.
Nggak kegalan sih lu.
Kita berdua ini mau ke warungnya Sulika.
Mau pesen bebek goreng.
Buat makan malam ntar santri.
Kalam dong dari tadi. Kalam.
Jangan muter-muter kayak ikan sumur.
Tapi jangan lupa lalapan ame sambelnya yang lebihin. Ane ju nih.
Terus aneh sekalian nitip es cendol.
Bener-bener berdua senior ente berdua.
Kan antum yang keluar.
Kayak biasa aja lo.
Ini emang nih ya.
Santri baru wajib ditatar abis-abisan.
Ini baju saya.
Sekarang kamu kasih tahu aja.
Kamu itu dapat bajunya dari mana?
Biar nggak ada salah sangka.
Ini kan sifatnya masih rahasia.
Jadi maaf saya tuh belum ngasih tahu.
Kalau lu nggak mau ngaku ya.
Berarti lu bener mulung dari tempat pembuangan sampah tuh.
Motor saya udah keren begini.
Berarti saya nggak mungkin ini.
Mungut dari tong sampah.
Itu tandanya iri dan dengki.
Baju saya dari mana?
Ini baju saya.
Ini baju saya.
Kamu sekarang pulang ke pesantren.
Biar saya yang kejar.
Saya yang urus.
Kamu kembali ke pesantren.
Ntar lu traktir gue, jajanin gue.
Gue gak beli makanan.
Gue cuma minta dibeliin pulpen sama kertas.
Gua mau menulis sebuah kata-kata indah, kata-kata cinta, kata-kata romantis buat salah satu dari tiga atau trio kwek-kwek itu.
Mau tahu inisialnya?